Bapak Ibu hadirin yang berbahagia.
Alhamdulillah, sebagian masyarakat kita banyak yang memanfaatkan untuk mudik.
Dan menjalin silaturahmi dengan keluarga di kampung halaman.
Mudik menjadi kesempatan untuk merefresh pikiran dan hati.
Sekaligus mendorong perekonomian secara nasional.
Alhamdulillah peningkatan jumlah pemudik cukup tinggi.
Kalau berdasarkan data 193,6 juta.
Berarti semuanya mudik dari seluruh penduduk Indonesia.
Termasuk mudik dari Kebayoran ke Menteng, Menteng ke Kebayoran, Kebayoran ke Setiabudi.
Nah, dengan jumlah pemudik yang naik hingga 13,7%.
Ini andil terhadap pertumbuhan ekonomi diharapkan memperkuat daya beli masyarakat.
Pada kesempatan ini saya apresiasi kepada keluarga Kemenko yang telah hadir hari ini.
Aktif bersinergi, dan kemarin saya undang rapat, alhamdulillah datang semua.
Rapat untuk mempersiapkan terkait dengan global.
Shock akibat Iran dan Israel, dan tentu kami berharap terjadi deeskalasi.
Namun sebagai kantor yang bertanggung jawab di bidang perekonomian.
Kita harus mempersiapkan terhadap berbagai shock.
Dan kita belum selesai dari global shock.
Perang Ukraine masih ada, Israel, Gaza masih ada.
Tapi dunia nggak bisa, cannot afford.
Jadi itu yang pesan yang tadi rapat dengan Bapak Presiden.
Di mana Bapak Presiden semua minta untuk mengendalikan diri.
Dalam terutama negara-negara yang bertikai di Timur Tengah.
Kita juga dihadapkan dengan berbagai tantangan dalam negeri.
Terutama tentu terkait dengan subsidi.
Mengkalibrasi lagi anggaran yang digunakan.
Dan tentunya kita berharap bahwa di tahun ini kita bisa menjaga pertumbuhan ekonomi.
Menjaga tingkat inflasi, menjaga tingkat suku bunga.
Karena dalam situasi seperti ini tiga hal menjadi isu.
Dan juga tingkat suku bunga SBN, surat berharga negara.
Dan kita melihat Amerika pertumbuhan ekonomi baik.
Kemudian inflasi relatif sudah lebih baik.
Walaupun tidak serendah yang diprediksi.
Sehingga banyak termasuk World Bank memperkirakan bahwa US dollar akan higher for longer.
Nah, itu tentu kita harus menjaga terhadap capital.
Sehingga modal diharapkan bisa terus dipertahankan.
Dan kita terus melakukan reform struktural untuk menjaga itu.
Dan juga secara dari segi makro kita menjaga makro prudence perekonomian di tahun ini.
Saya yakin dengan hal-hal ini menjadi PR kita bersama dalam 1-2 bulan ke depan.
Karena ini menjadi kunci di tahun akhir.
Daripada pemerintahan presidensi.
Daripada Bapak Joko Widodo dan Pak Ma'ruf Amin.
Sehingga pertumbuhan harus tetap kita jaga.
Sehingga delivery dari PSN bisa juga dicapai di akhir tahun ini.
Sehingga dengan demikian kita harus bekerja lebih keras.
Karena dunia juga tidak baik-baik saja.
Saya ingin mengakhiri dengan.
Pergi sholat Id di pagi hari.
Lahir dan batin. Wassalamualaikum.